Gue gak bisa marah-marah.
Mbak Andin gak bakal bisa gue bujuk dengan amarah.
Oke, gue harus merendah ke dia.
Tadi gue dikasih tahu sama Al.
Katanya lo masuk IGD, makanya gue langsung buru-buru ke sini.
Emangnya kenapa sih?
Tangan tadi nggak sengaja kena minyak.
Penyelidikan gue ke dia nggak boleh berhenti.
Mengakar dan gak bakal hilang. Ternyata hari ini gue sadar kalau dendam gue berlubang oleh rasa yang harusnya gue sembunyikan.
Males banget kalau gue harus ketemu Al. Elsa, kamu ngapain? Gue nggak bisa.
Amarah. Mbak Andin gak bakal bisa gue bujuk dengan amarah. Oke, gue harus merendah ke dia. Tadi gue dikasih tahu.
Gue pergi ya. Cepet sembuh. Biasa aja, Pak. Ya. Hai Al. Oh iya, cincinnya Randy udah kamu balikin belum?
Jangan sampai hilang lagi ya.
Berharga kan soalnya?
Jadi kalau mau ngomong.
Nanti biar Randy sampein ke saya.
Apa ada ruangan supaya kita bisa bicara?
Di ruang tamu kantor aja, Pak.
Ada yang saya mau tanyain sama kamu, Ren.
Al itu lagi deket sama perempuan lain atau enggak sih?
Setahu saya nggak ada, Mbak.
Kemarin Al bilang sama saya kalau istri kamu namanya Iren ya?
Orangnya kayak apa sih, Ren?
Orangnya baik, perhatian.
Sering bersih bersih.
Dan kibuan juga.